Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menganggarkan dana sebesar 1,2 triliun rupiah.
Untuk penataan trotoar sepanjang 103 km.
Angka sebesar ini mendapat banyak pertanyaan dari anggota dewan di DPRD DKI.
Dalam rapat anggaran di Komisi D DPRD DKI Jakarta 11 November,
Sejumlah anggota DPRD mempertanyakan besarnya anggaran revitalisasi trotoar.
Sebesar 1,2 triliun rupiah untuk tahun 2021.
Salah satunya terkait adanya anggaran untuk jalur sepeda di trotoar.
Yang akan dibangun dengan menggunakan anggaran dari Dinas Bina Marga.
Padahal di Komisi B DPRD DKI.
Dinas Perhubungan juga mengajukan anggaran sebesar 73 miliar rupiah untuk jalur sepeda.
Menurut Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta Hari Nugroho,
Anggaran sebesar 1,2 triliun rupiah untuk revitalisasi trotoar 103 km.
Ini sudah termasuk aspek-aspek pendukung lainnya.
Kelengkapan jalan yang lengkap dari mulai jalan.
Peningkatan jalannya, pembuatan trotoarnya.
Pembuatan jaringan utilitasnya, pembangunan amenitisnya.
Pembangunan lampunya, itu merupakan kelengkapan jalan seluruhnya.
Jadi tidak hanya trotoar, di situ itemnya ada.
Makanya nanti ada namanya complete street yang panjang per meter atau kilometernya.
Harga satunya beda dengan yang biasa, kita membangun jalur trotoar biasa.
Saya tidak tahu nih Pak Gubernur programnya apa.
Kenapa sih tidak sebentar lagi yang banjir nih?
Tidak konsentrasi bahwa waduk itu memang harus segera diperbaiki.
Yang sifatnya masih bisa berapa bulan ini harusnya kan digenjot ke sana.
Aliran air yang ke sungai harus segera diselesaikan.
Ini kan prioritas program nasional, macet, banjir gitu. Ini kan harus segera diselesaikan.
Tapi justru kalau saya melihat konsentrasinya justru di.
Anggaran ini yang cukup lumayan besar di trotoar sama di itu penataan RW.